Video kericuan pertandingan sepak bola dalam ajang Wali Kota Bekasi Cup di Stadion Mini Sumur Batu, Bantar Gebang viral di media sosial.
Diketahui aksi adu jotos antar pemain yang bertanding di tengah guyuran hujan ini terjadi pada Minggu sore kemarin.
Pertandingan sepak bola ini mempertemukan dua tim dari klub Bantar Gebang dan klub Rawalumbu.
Akibat kericuhan ini, pihak panitia langsung menghentikan pertandingan.
Sementara Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi Senin siang menegaskan.
Jika terjadi keributan saat pertandingan sepak bola di ajang Piala Wali Kota Bekasi Cup ini,
Maka otomatis peserta langsung didiskualifikasi.
Kan udah kita pesan, ya, sajikan teknik bermain bola yang bermartabat, yang baik. Ya.
Kualifikasi dijaga, jangan sampai ada.
Pada saat ada sesuatu di lapangan, ya sudah diskualifikasi saja.
Rahmat Effendi menambahkan agar tim yang berlaga menjunjung tinggi sportivitas selama menjalani pertandingan.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.